Kecamatan Labuan Banten yang menjadi salah satu daerah terdampak tsunami.
Sebenarnya memiliki shelter tsunami yang berfungsi untuk evakuasi.
Namun sayang bangunan ini dinyatakan gagal konstruksi karena pembangunannya dikorupsi.
Ironis, itulah mungkin kata yang tepat untuk menggambarkan gedung shelter tsunami.
Dengan 3 lantai dan luas sekitar 2.400 meter persegi di Labuan, Banten.
Gedung ini seharusnya berfungsi sebagai tempat penampungan sementara.
Untuk menyelamatkan warga ketika terjadi tsunami.
Namun ketika terjadi tsunami 22 Desember lalu, gedung ini tak dapat difungsikan sebagaimana mestinya.
Gedung yang menghabiskan dana 18 miliar rupiah ini mangkrak setelah dikorupsi.
Dari pemeriksaan ahli, hasil pekerjaan proyek tersebut dinyatakan tidak sesuai dengan spesifikasi.
Dan tidak bisa digunakan untuk penyelamatan gempa dan tsunami.
Sehingga bangunan ini dinyatakan gagal konstruksi dan menyebabkan kerugian negara 16 miliar rupiah.
Memang belum difungsikan secara masif karena kemarin ada hal-hal yang memang di luar dugaan kami.
Sebelum saya memimpin di Pandeglang karena ada permasalahan di tahap pelelangan.
Dan masalah itu sudah ditangani oleh pihak yang berwajib ya, jadi mungkin di tangan KPK.
Jadi saya juga harus hati-hati ke depannya untuk serah terimanya kepada kami belum.
Dan mudah-mudahan itu sebelum diserah terimakan kepada kami, kami akan koordinasi agar shelter tsunami itu bisa kita manfaatkan.
Saya berkesempatan untuk masuk dan melihat secara dekat kondisi gedung ini.
Terbengkalai adalah kesan pertama saat memasuki gedung ini.
Bahkan area bawah gedung dijadikan tempat parkir mobil warga dan juga gerobak dagang.
Tempat ini lebih sering dijadikan tempat berkumpul anak muda setempat.
Pemirsa, kondisi shelter tsunami di Labuan sudah sangat memprihatinkan.
Mungkin Anda dapat melihat bagaimana dinding-dinding di shelter tsunami ini kondisinya sudah sangat lapuk.
Penuh dengan lumut di sepanjangnya dan juga ulah oknum-oknum tidak bertanggung jawab yang melakukan pencoretan-pencoretan di sepanjang dinding.
Semakin membuat kumuh shelter ini.
Dan juga beberapa fasilitas di shelter ini sudah banyak yang rusak.
Saya akan tunjukkan kepada Anda bagaimana kondisi toilet di shelter ini. Saat ini kondisinya sudah sangat tidak layak digunakan.